Pemerintah Indonesia terus berusaha mendatangkan vaksin COVID-19 sesegera mungkin.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Juta vaksin virus corona pertama akan masuk ke Indonesia pada awal Desember 2020 dan bisa lebih cepat.
Luhut mengungkapkan jika jadwal vaksin ini berjalan, maka kritikal atau waktu kritis Indonesia dalam penanganan COVID-19 adalah 2 bulan ke depan.
Yaitu Oktober dan Desember.
Luhut menjelaskan pada kuartal pertama tahun 2021, kondisi penanganan penyebaran COVID-19 akan semakin baik.
Kita harus menunggu obat dan vaksinnya. Vaksin pertama akan masuk di Indonesia pada awal Desember. Mudah-mudahan bisa lebih cepat.
Kalau schedule ini berjalan dengan baik dengan jumlah 30 juta vaksin sampai 40 juta vaksin pada tahun ini.
Kita adalah 2 bulan ke depan.
Dan setelah itu nanti kuartal pertama tahun depan keadaan akan menjadi makin baik.
Oleh karena itu, semua teman-teman di UMKM, ayo siapkan diri kita menghadapi pertandingan yang lebih bebas lagi ke depan.
Selain itu, pemerintah Indonesia menandatangani nota kesepahaman kerjasama dengan UNICEF dalam rangka kepastian pengadaan vaksin COVID-19.
Kerjasama ini bertujuan untuk memastikan ketersediaan vaksin COVID-19.
Akan menjamin akses yang adil dan merata bagi setiap masyarakat di Indonesia.
Nota kesepahaman ini merupakan pembaharuan dari nota kesepahaman bersama UNICEF yang terakhir dilaksanakan pada tahun 2000.
Peran UNICEF dalam rencana COVAX Facility adalah sangat penting.
Yang mana upaya tersebut akan memastikan setiap negara, termasuk Indonesia.
Memiliki akses yang aman, cepat, dan merata.
Terhadap vaksin COVID-19 apabila nanti vaksin sudah ditetapkan dan kemudian diproduksi.
UNICEF dan mitranya berkomitmen terhadap negara-negara yang telah bergabung dalam COVAX termasuk Indonesia.
Untuk mengadakan dan memberikan vaksin COVID-19 yang aman dan efektif secara cepat dan dalam skala besar.
COVAX Facility adalah skema pembiayaan.
Untuk menjamin ketersediaan akses vaksin COVID-19 yang adil, terjangkau, dan merata di seluruh dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.